Usai pertandingan kualifikasi Piala Dunia 2022 antara Indonesia versus Vietnam.
Puluhan supporter timnas Indonesia meluapkan kekecewaannya pada pelatih Simon McMenemy.
Suporter Indonesia meneriakan yel-yel yang menginginkan Simon McMenemy.
Meninggalkan kursi jabatannya sebagai pelatih timnas senior Indonesia.
Di pertandingan melawan Vietnam yang berlangsung di Stadion Kapten I Wayan Dipta Gianyar, Bali,
Indonesia kembali harus menelan kekalahan 1-3.
Dengan hasil ini Indonesia semakin terpuruk di dasar klasemen grup G.
Dengan tidak pernah menang dari 4 pertandingan yang sudah dijalani.
Di pertandingan berikutnya di tanggal 19 November.
Indonesia akan bertandang ke Stadion Bukit Jalil untuk bertemu dengan Timnas Malaysia.